Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution mengatakan
Pemerintah belum ada rencana untuk impor beras di tahun 2019.
Karena pasokan beras nasional tercatat surplus.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Pemerintah belum berencana untuk impor beras.
Karena potensi produksi beras diperkirakan mencapai 32,42 juta ton.
Dengan prediksi surplus beras sekitar 2,85 juta ton.
Selain itu, bulan Maret 2019 akan memasuki masa panen raya.
Pemerintah juga menjamin kebijakan impor beras akan lebih matang.
Dan tepat sasaran karena saat ini pemerintah sedang mengubah.
Metode perhitungan kerangka sampel area untuk lahan produksi beras.
Yang dilakukan oleh Badan Pusat Statistik dan lembaga terkait lainnya.